Tak cukup membubarkan organisasinya, pemerintah juga menelusuri semua anggota Hizbut Tahrir Indonesia yang berstatus pegawai negeri sipil.
Bahkan pemerintah meminta PNS yang menjadi pengurus HTI mengundurkan diri.
Perpu nomor 2 tahun 2017 tentang ormas yang belum lama ini disahkan pemerintah ternyata memiliki implikasi yang lebih luas.
Perpu yang secara resmi telah digunakan untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia itu.
Kini seolah juga menjadi payung hukum untuk menyisir para anggota HTI, terutama yang bekerja pada negara.
Seperti dikutip dari Detikcom, Menteri Riset, Teknologi dan Pendidikan Tinggi Muhammad Nasir menyatakan,
Akan menelusuri jajarannya mulai dari dosen hingga pegawai perguruan tinggi yang berafiliasi dengan HTI.
Adapun Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengimbau.
Agar PNS yang tercatat.
Sebagai pengurus HTI mengundurkan diri.
Dengan organisasi telah dibubarkan.
Berarti anggotanya juga tidak boleh melakukan aktivitas kegiatan yang sama dengan Ormas HTI itu.
PNS itu juga harus hati-hati.
Harus diukur betul tingkat keterlibatannya.
Apakah dia sebagai pengurus?
Proses.
Sebagai kader atau hanya ikut-ikutan.
Kami sudah mengirimkan surat kepada seluruh kepala daerah.
Harus diseleksi dengan benar.
Intinya disadarkan, diingatkan.
Kalau dia sebagai pengurus, ya silakan mundur.
Sejak digulirkan, Perpu tentang Ormas sudah mengundang pro dan kontra.
Meski demikian, pemerintah tetap mengesahkan dan sudah ada ormas yang dibubarkan.
Bersama kuasa hukumnya, Yusril Ihza Mahendra kini sedang menempuh upaya hukum.
Untuk melawan melalui uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
HTI-nya sudah dibubarkan.
Sudah dibubarkan, sudah tidak ada lagi secara hukum.
Kok saya tanya pilih apa namanya, pilih HTI atau pilih tetap jadi anggota, jadi PNS.
Kalau ada orang pemerintah yang ngomong begitu.
Orang pemerintah itu bahlul sendiri.
Gitu kan udah tahu dia udah bubar kok.
Ada di mana begitu.
Belum usai pro kontra keabsahan Perpu tentang ormas,
Pemerintah pun kini seakan bersih-bersih anggota HTI di tubuh berbagai institusi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Tidak cukup dengan hanya membubarkan organisasinya.
Kini pemerintah sedang getol memburu pengikut-pengikut HTI.
Yang berstatus sebagai pegawai negeri sipil.
Termasuk yang selama ini berkutat di perguruan tinggi negeri.
Bagai sebuah aksi bersih-bersih.
Pemerintah ingin membatasi semua lini yang masih terkait.
Dengan gerakan Hizbut Tahrir Indonesia.
Kami membahasnya malam hari ini langsung dengan Hendri Satrio.
Akademisi Politik Universitas Paramadina.
Bang Henry, terima kasih sudah hadir.
Kemudian dari luar studio ada Muradi.
Yang merupakan Ketua Pusat Studi dan Keamanan dari UNPAD.
Selamat malam, Bang Muradi.
Malam, malam Mas Indra, malam Mas Henry.
Selamat malam, Kang.
Saya mulai dari Bang Hendri terlebih dahulu.
Kalau kita lihat kan.
Tadi selain Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yang membekukan apa namanya anggaran untuk kuartir nasional pramuka.
Karena dugaannya ketuanya itu terlibat HTI.
Pak Adi Aksa Daud tadi disebutkan seperti itu.
Kemudian sebelumnya juga Mendagri menyatakan hal yang sama.
Di sisi lain ada Kementerian Kemenpan RB.
Juga menyisir atau akan meminta PNS.
Yang anggota HTI mundur.
Atau sekarang juga disebut bahkan ini.
Sedang menyusun aturan untuk mengenakan sanksi.
Atau menghukum PNS yang diketahui terlibat HTI.
Di sisi lain masih ada lagi.
Ada Kementerian Ristek Dikti.
Yang menyisir nama-nama dosen-dosen di perguruan tinggi.
Dan akan diumumkan besok.
kalau tidak salah tanggal dua puluh enam juli
Yang terlibat HTI.
Menurut Anda langkah pemerintah ini memang sebuah hal yang wajar?
Karena setelah dibubarkan organisasinya.
Maka anggota anggotanya harus dibersihkan.
Mengingat dalam Perpu juga ada pasal pemidanaan terhadap anggota HTI.
Anggota begitu, anggota ormas yang dibubarkan.
menurut anda bagaimana
Langkah yang tepat sesuai proporsinya atau bagaimana?
Gini, semuanya ini kan lagi-lagi mulainya niat baik ya.
Jadi pada saat kita bicara seperti ini.
Kita harus ambil juga niatan baik dari pemerintah.
Bahwa ini dianggap membahayakan negara.
Tapi kalau kita lihat ini kan jadi ke mana mana isunya.
Karena sudah menyangkut tokoh-tokoh politik.
Karena ada menteri-menteri.
Yang mengeluarkan kebijakan.
Sehingga kalau kita tarik ujung pangkalnya.
Kan ini kenapa sih awal mulanya nih?
Awal mulanya kan nih heboh-heboh seperti ini adanya pada saat Pilkada Jakarta.
Kemudian ada pergerakan Islam yang luar biasa.
Istana kaget, kemudian langsung ditelusuri.
Hasilnya muncul Perpu.
Tapi ini nggak kejauhan menghubungkan dengan pilkada DKI?
Tidak, karena kemudian muncul perpu ini makanya.
Muncul Perpu ini kan ada ide untuk membuat Perpu.
Kemudian Mas Indra ingat kapan Perpu ini dimunculkan?
Kemunculan Perpu ini terlihat seperti tergesa-gesa.
Karena waktu itu ada isu reshuffle.
Begitu ada isu reshuffle keluar, Perpu keluar.
Terus kemudian mulailah kementerian-kementerian lain.
Seperti ingin unjuk gigi mendukung pimpinannya, Pak Jokowi.
Artinya Pak Imam Nahrawi kemudian membatasi.
Hingga saat ini masih membatasi.
Mencegah anggaran.
Untuk pramuka misalnya.
Kemudian ada bersih-bersih di PNS dan lain-lain.
Padahal sebenarnya kalau konteks pramuka itu katakanlah memang misalnya.
Misalnya ini ketuanya itu memang diduga terlibat HTI.
Nggak ada hubungannya ya?
gak ada hubungannya juga
Jadi maksud saya gini.
Kehebohannya terlalu besar menurut saya, Mas Indra.
Jadi artinya kalau kemudian HTI dibubarkan dan sudah dibubarkan ya sudah.
Saya sih juga setuju-setuju saja.
Yang harus kita diskusikan lebih panjang lebar adalah proses pembubarannya.
Nanti coba kita dengarkan juga Mas Muradi ini bagaimana nanti analisanya.
Karena menurut saya.
Hal ini begitu lari ke mana mana.
Jadi seperti terlihat lebay juga gitu.
Dari berbagai kementerian tadi mengeluarkan kebijakan.
Dan akan mengumumkan nama-nama anggota.
Salah ada 500 ribu atau 600 ribu ormas di Indonesia dan ini satu gitu.
Langkah pemerintah ini ya kalau memang ya karena sekarang pemerintah yang mengatur negeri ini ya kita harus patuh juga.
Tapi boleh dong kita berdiskusi tentang.
Jadi saya tidak setuju kalau saya dikatakan bahwa rezim ini otoriter.
Karena masih ada ruang buat kita berdiskusi.
Ini buktinya, ini buktinya.
Ini buktinya.
Jadi kalau ada bilang, wah ini Perpu ini membuat rezim ini otoriter, saya nggak setuju.
Tapi bolehlah didiskusikan cara-cara pembentukan perpu dan pembubaran sebuah ormas.
Pak Yusril kan boleh saja mengajukan perpu ini ke MK.
Tapi artinya ruang diskusi ini harus dipelihara.
Sehingga kita tidak lagi kembali ke.
Zaman pada saat kebebasan berpendapat itu tidak terlalu bebas.
Baik, saya ingin melihat pendapat dari Bang Muradi. Tadi sempat disebutkan ketika sekarang kementerian-kementerian juga mulai disebutkan tadi unjuk gigi.
Ada yang menahan anggaran sebuah pramuka begitu ya karena ketuanya diduga HTI dan lain sebagainya.
Kemudian ada Kemenpan RB yang juga akan menyisir PNS PNS dan sedang menyusun aturan begitu, informasi yang kami terima.
Untuk menghukum PNS PNS yang terlibat HTI.
Dan juga ada Kemenristek Dikti yang akan disebutkan begitu akan mengumumkan nama-nama dosen yang terlibat HTI besok.
Bagaimana menurut Anda? Karena disebutkan tadi dari analisis Bang Henry itu disebutkan lebay, berlebihan.
Oke, yang pertama memang ini bukan ujuk-ujuk hadir.
Bukan kemudian hari ini.
Kalau Mas Henry tadi sampai narik ke 2000 Pilgub, saya ingin mundur sampai 2014 kemarin.
Di mana kemudian salah satu program unggulan dari Pak Jokowi adalah dia kemudian ingin menertibkan organisasi anti Pancasila.
Dan termasuk di dalamnya misalnya ada HTI dan sebagainya.
Saya kira proses ini yang kemudian dilihat sebagai satu comprehensiveness ya.
Jadi ada tahapan-tahapan di mana proses itu dilihat dalam situasi yang kontekstual.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin katakan bahwa memang jadi lucu.
Karena ASN ini paling tidak saya ngalamin misalnya di kampus saya begitu.
Ini dia makan uang negara, kemudian tapi juga mengampanyekan anti negara dengan isu-isu khalifah dan sebagainya gitu loh.
Nah, ini kan juga mereka sebenarnya sudah menjadi apa, sudah membuat apa namanya dia sebagai sumpah PNS ya kan.
Semua PNS itu.
Itu kemudian dia batal dengan sendirinya ketika kemudian dia tidak punya.
Loyalitas negara. Ataupun.
Patuh pada apa yang menjadi betul seperti itu, Mas Indra.
Tapi kemudian langkah langkah kementerian yang seolah akan mengumumkan kemudian sampai menyisir.
Itu memang perlu dilakukan menurut Anda ya?
Karena kondisinya yang sudah begitu mendesak atau bagaimana?
Ya kalau melihat data yang saya punya misalnya di Jawa Barat saja.
Itu ada hampir 300-an orang dosen ya.
Yang kemudian menjadi apa namanya pengurus aktif.
Yang kemudian dia juga mengembangkan hal yang sama. Pengurus aktif ya?
Jadi buat saya sesungguhnya aktif, aktif.
Ada bahkan di kampus saya dulu ada namanya misalnya jubir HTI itu di kampus saya.
Kok jubir HTI Jawa Barat ya?
Jadi itu kemudian sempat akhirnya emang ada proses mediasi dan sebagainya.
Memang supaya kemudian tidak terlalu muncul sebagai berbeda dengan apa yang.
Jadi kebijakan di kampus begitu.
Jadi ini unik, Mas Indra, karena memang mereka menggunakan kampus sebagai apa namanya?
Lahan untuk melakukan konsolidasi dan mengumpulkan dukungan ya.
Itu adalah sarjana.
Dan banyak dari mereka adalah apa namanya dokter.
Tapi ketika organisasinya sendiri sudah.
Ini menjadi satu gimana?
Kalau ketika organisasi sendiri sudah dinyatakan dibubarkan begitu.
Oleh pemerintah melalui dengan menggunakan Perpu yang baru saja dikeluarkan juga.
Lalu apakah yang ingin saya tanyakan.
Apakah kemudian menjadi hal yang juga sangat penting kemudian untuk menyisir orang orang yang menjadi anggota atau pengurus itu?
Dan seolah olah diberikan hukuman, sanksi dan lain sebagainya.
Padahal organisasinya sendiri sudah bubar.
Ada dua hal.
Yang pertama ini menyangkut soal mindset ya.
Menyangkut soal bagaimana kemudian persepsi mereka melihat negara.
Saya kira Indonesia masih soft dibanding katakan misalnya.
Saya bandingkan dengan Turki misalnya ketika Erdogan memecat, memenjarakan ratusan bahkan ribuan PNS dan juga tentara.
Polisi ketika dianggap bertentangan dengan hakikat bernegara.
Kita tidak dalam posisi itu sebenarnya.
Lebih pada soal bagaimana kemudian menertibkan.
Kan ditanya, kamu masih mau NKRI atau tidak?
Kalau sudah, monggo keluarkan gitu.
Nah, yang kedua Mas Indra,
Ini kan menyangkut soal sebenarnya langkah yang preventif.
Bukan lagi preemptif.
Preventif di mana orang yang kemudian punya kecenderungan tidak bisa diarahkan kembali ke pangkuan NKRI dan sebagainya.
Maka dia harus kemudian memilih.
Mau tetap atau keluar.
Nah, dua opsi itu saya pikir menjadi hal yang soft lah.
Belum sampai pada tahapan keras bagaimana kemudian di beberapa negara lakukan begitu.
Poin ini nanti saya akan tanyakan ke Bang Hendri Satrio.
Tapi kami akan jeda sejenak.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, tadi soal poin yang disampaikan oleh Bang Muradi tadi.
Bahwa setelah dibubarkan organisasinya.
Maka orang orang ini mungkin sebagai pengurus aktif dan lain sebagainya.
Ada yang menyatakan istilahnya disisir, kemudian dikejar.
Dicari tahu siapa orangnya.
Karena ini masalah mindset.
Yang bisa juga sangat membahayakan.
Nanti kalau katakanlah memang itu terbukti nantinya begitu ya.
Bahwa itu bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Bagaimana menurut Anda?
Nah, makanya kan pada saat dibubarkan.
HTI ini kan juga waktu itu belum punya kesempatan untuk membela diri juga kan. Dan.
Ya karena aturannya diubah menjadi perpu yang tidak ada makanya akhirnya memang tidak ada kesempatan.
Tapi jangan salah kira juga.
Saya sih HTI dibubarkan, saya setuju-setuju aja.
Hanya caranya saja yang kita harus terus berdiskusi.
Maksudnya ini khawatir bisa terjadi pada yang lainnya.
Karena kan itu penilaiannya ada di pemerintah.
Makanya kan yang belum selesai dari Perpu ini sebetulnya.
Edukasi dari pemerintah yang dimaksud bertentangan dengan Pancasila itu apa gitu kan.
Ini HTI mendukung rezim khilafah misalnya.
Nah, kemudian apakah langsung serta merta dia.
bertentangan dengan pancasila
Bertentangan dengan Pancasila dan kemudian ingin Indonesia bubar kan belum tentu juga.
Nah, tapi saya tadi ingin menyoroti itu juga.
Jadi pada saat sebuah organisasi dibubarkan.
Terus kemudian dicari nih anggotanya.
Sampai ke pelosok-pelosok itu menurut saya sebuah tindakan yang mungkin preventif juga.
Tapi saya sih kok sampai segitunya ya.
Kayak misalnya dosen misalnya.
Kalau misalnya Ristek Dikti besok mengumumkan gitu ya.
Urgentnya apa kemudian terusnya?
Apakah tidak sebaiknya dia panggil saja?
Kita menggunakan teknologi yang sangat tinggi di Indonesia ini.
Ciri khas Indonesia namanya musyawarah mufakat.
Kan bisa ditanya.
Anda selama ini perannya apa?
Nah ini coba, kalau kemudian diumumkan.
Apa dampaknya menurut Anda?
Yang pertama kalau orang yang nggak ngerti apa-apa.
Ini kan kayak orang bersalah luar biasa.
Padahal mungkin sebetulnya maksudnya dia baik.
Jadi saya tuh yang heran ini.
Ini memang seperti tiba tiba.
Kemudian bagaikan air bah.
Mau dihabisi semua.
Yang menurut saya sih terlalu berlebihan ya.
Apalagi kalau kemudian langsung diumumkan.
Saya sih lebih senang dalam case HTI ini.
Pemerintah menjalankan sebuah metode yang biasa disampaikan.
Atau yang biasa dilaksanakan oleh Jokowi.
Belusukan, bicara langsung.
Kecuali.
Kecuali memang Pak Jokowi merasa tidak perlu lagi bicara dengan anggota HTI.
Tapi bayangkan kalau seorang dosen.
Yang selama ini mengajar.
Dia kemudian memiliki sebuah dedikasi ke ilmu pengetahuan.
Gitu ya. Terus kemudian diumumkan layaknya dia pemberontak gitu ya.
Menurut saya sangat tidak baik buat rezim ini.
Dan sangat tidak baik buat rezim ke depannya.
Dan ini akan dicatat oleh sejarah.
Setelah pasca reformasi.
Ada rezim melakukan ini.
Lagi-lagi ya Mas Indra.
Saya perlu garis bawahi.
HTI dibubarkan setuju atau tidak, saya setuju.
Cara membubarkannya kita harus diskusi.
Apakah kemudian rezim ini otoriter?
Saya tidak setuju juga karena.
Tidak setuju disebut otoriter menurut Anda?
Ya, karena kita masih bisa berdiskusi.
Nah, oleh karena itu, karena kita masih bisa berdiskusi.
Harusnya para menteri ini juga menggunakan itu.
Ini saya seperti unjuk gigi aja.
Bahwa karena pemimpinnya.
Suka sama HTI.
Kemudian perpunya kemudian dikeluarkan.
Terus serta merta semuanya tuh.
Dengan nama-nama anggota HTI diumumkan oleh kementerian.
Lalu kemudian nama dosen diumumkan.
Kemudian ada kementerian yang sedang membuat aturan.
Itu akan bisa menjadi dampak sosial ke bawah tidak?
Misalnya masyarakat juga ikut mengecap.
Wah, dia HTI itu.
Jadinya kan jadi meluas ke mana mana.
Bahwa relawan steril semua.
Itu aja dulu.
Berani menjamin bahwa relawan Jokowi JK kemarin.
Itu steril dari HTI.
Umumkanlah relawan-relawan yang ikut HTI juga.
Jadi maksud saya gini loh, Mas Indra.
Ini satu ormas.
Sudah di take care oleh pemerintah.
Nggak perlu lagi ribut-ribut.
Semuanya, semua kementerian ikut-ikutan.
Jadi seolah olah semuanya itu mau disisir.
Ormas-ormas Jokowi juga ada relawannya.
Saya tidak menuduh mereka terinfeksi sama HTI.
Tapi kan seolah olah kampus saya disisir.
Ya, ya ormas-ormas itu satu-satu coba disisir.
Jadi intinya Mas Indra, iya makanya.
Apakah bertentangan Pancasila atau tidak begitu ya?
Sehingga harusnya ini sih bisa selesai saja.
Kita dukung apa yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Untuk mencegah atau menjaga negara ini tetap pada koridor.
Pancasila dan RKRI.
Tapi saya tidak sepakat dengan cara cara yang bising.
Menimbulkan kegaduhan dari.
Terjadi sekarang ini.
Oke, baik, saya minta tanggapan dari.
Ya, dari Bang Muradi.
Silakan Bang Muradi.
Memang ini dilema ya.
Saya ingat sekali.
Waktu kemudian Perpu itu keluar.
Berkomunikasi juga dengan rektor misalnya.
Untuk pelan-pelan secara mediasi.
Memanggil orang-orang yang kemudian terindikasi.
Jauh sebelum itu memang ada juga misalnya.
Antara aparat di Jawa Barat ya.
Untuk kemudian mencoba.
Ataupun memanggil secara kekeluargaan.
Orang-orang yang kemudian dianggap.
Pengurus elit dari HTI.
Bahkan saya punya kawan dekat.
Sangat dekat sekali.
Teman kuliah juga.
Saya sudah ingatkan 6 bulan yang lalu.
Nggak usah bicara soal yang lain-lain.
Gitu kan. Itu sudah saya kasih tahu.
Begitu makin kemudian di.
Di apa nama di apa di rencana dibubarkan.
Makin menjadi-jadi kan gitu.
Menjadi kemudian tidak lagi bisa.
Melakukan pendekatan yang sifatnya apa?
Kita kan itu kan.
Di mana mereka seharusnya.
Mau dan mendengarkan.
Tapi kan yang tadi.
Dengan dari Mas apa?
Ada beberapa yang
Jadi latah kan.
Ikut-ikutan dan sebagainya.
Perlu ditegaskan juga.
Kampus itu menjadi.
Yang harus steril juga.
Dari yang apa yang aneh-aneh.
Sifatnya kemudian terbatas ya.
Misalnya terbatas pada rektor-rektor yang
Terkait atau atasannya langsung.
Ada mediasi yang sifatnya lebih.
Di luar itu.
Saya kira memang.
Dilakukan cara-cara yang sifatnya.
Tidak membuat gaduh.
Tetapi paling tidak.
Sudah ada pernyataan resmi.
Sudah disampaikan ke.
Berbagai kementerian ini juga menindaklanjuti.
Yang diindikasi terlibat.
Kalau misalnya pemerintah.
Bisa melakukan itu.
Menjadi khawatir adalah.
Secara sosial ke masyarakat.
Bahwa satu pihak.
Menuding pihak lain.
Dan lain sebagainya.
Bang Muradi.
Nanti kita akan bahas.
Agar tidak mengulang.
Kalau dulu ya.
Tidak seperti itu.
Dibubarkan, oke.
Seperti yang kita bahas sebelumnya. Ini mungkin.
Ada kemungkinan besar.
Tidak atau potensinya seperti apa?
Terjadi saling tuding.
Oh dia saudaranya itu HTI, oh dia itu HTI, padahal dia sendiri mungkin tidak tahu HTI itu apa dan lain sebagainya.
Mungkin tidak ini akan bisa menjadi terjadi di bawah?
Iya, karena saya rasa sedikit sekali juga orang yang tidak terlibat HTI kemudian mencari tahu tentang HTI gitu.
Yang mereka tahu pastinya dari media massa, dari media sosial HTI dibubarkan.
Saya sih senang juga pemerintah melakukan tindakan yang tegas seperti ini.
Hanya saja memang kegaduhan latah yang tadi kata Pak Mas Muradi itu katakan sebaiknya tidak dilakukan.
Misalnya contohnya, Menpora menahan anggaran pramuka karena ketuanya dianggap terlibat.
Ganti aja ketuanya.
Bisa pasti pemerintah itu mengganti ketua pramuka. Orang.
Kenapa seolah olah sekarang mau memanggil ketuanya dulu agar bisa anggarannya cair begitu ya?
Aja, kan parpol pun begitu juga.
Istilahnya pemerintah punya wewenang, kemudian punya kemampuan untuk itu.
Sehingga pramuka ini juga tidak dicap sebagai antek antek HTI kan.
Kan ini kalau polemiknya kelamaan seperti ini kan akhirnya publik juga bisa jadi salah tangkap.
Karena akan ada noise communications di sana.
Jadi orang juga bisa salah terka dan salah tangkap gitu.
So artinya kalau misalnya ada ini ya, dan dilihat ada indikasi ke sana, ganti saja.
Toh Pramuka kan bukan cuma Hadi Aksa Daud aja.
Jadi maksud saya.
Langsung seperti itu aja, Mas Indra.
Dan pastinya kedepankan juga musyawarah untuk mufakat.
Nah, ini kan katanya sudah kirim surat, cuma Pak Menterinya bilang belum terima suratnya.
Belum ada di mejanya gitu kan.
Ya saya percayalah sama Pak Menteri kan.
Nah, tapi ini harus diselesaikan.
Ini alasan yang sering digunakan.
Belum terima suratnya ya.
Tapi gini loh Mas Indra, maksud saya.
Polemik HTI ini harusnya bisa selesai.
Karena kan Jokowi sendiri presiden sudah mengatakan.
Negara-negara lain sudah bicara tentang big loop gitu ya.
Hal yang lebih besar lagi gitu.
Jangan ngurusin yang begini lagi.
Usah lah, udah ini.
Ini sudah ada yang urus.
Ada Menko Polhukam yang urus.
Kemudian ada Menteri Pertahanan.
Sudah, ini bereskan saja.
Dan kita selesai, kita bicara yang lain.
Jadi tidak perlu terlalu khawatir dengan orang-orang yang dulu pengurus HTI.
Ketika organisasi dibubarkan.
Kemudian bisa menimbulkan justru radikalisme.
Ketika semakin ditekan.
Organisasi sudah dibubarkan.
Orang orangnya masih disisir.
Kerjaannya sebagai dosen terancam.
Pekerjaan sebagai PNS terancam.
Bahkan mungkin akan diberi sanksi sosial seperti diumumkan.
Masyarakat bisa menilai.
Akhirnya seperti itu.
Perlakuan terhadap Gafatar kalau kita ingat.
Ini bisa memicu radikalisme tersendiri tidak menurut Anda?
Namanya orang ditekan kan pasti dia akan berontak.
Tapi saya percaya sama pemerintah.
Bahwa mereka sudah punya sistem untuk mencegah hal ini.
Tapi dengan mengumumkan orang orang yang terlibat HTI secara umum.
Saya sih nggak setuju.
Saya setuju caranya Mas Muradi.
Umumkan saja ke atasannya.
Dan tidak perlu ada sebuah sanksi-sanksi.
Ini adalah anggota-anggota yang dosen-dosen Anda.
Jadi maksudnya diawasi saja cukup?
Tapi dipantau dengan ketat.
Jadi artinya harus dicegah.
Agar orang orang ini tidak menularkan hal yang sama ke ormas ormas lainnya.
Lagi-lagi memang mari kita musyawarah.
Terutama untuk Perpu ini.
Besok kan katanya akan ada.
Untuk disahkan menjadi undang-undang.
Sebuah proses yang menurut saya perlu dicatat di sejarah demokrasi Indonesia.
Baik, Bang Muradi.
Terakhir sebagai penutup.
Bagaimana menurut Anda begitu?
Agar kemudian ketegasan terhadap ormas yang disebut memang anti Pancasila.
Kalaupun nanti juga misalnya akan terbukti misalnya di pengadilan.
Walaupun setelah dibubarkan begitu ya.
Mekanisme yang berbeda antara Perpu dan Undang Undang Ormas yang lama begitu.
Bagaimana caranya ketegasan untuk membubarkan ormas.
Ormas yang dinilai anti Pancasila ini.
Tetapi kemudian tidak mengulang trauma seperti masa lalu.
Mungkin seperti saya kutip di tahun 1965 dan lain sebagainya.
Yang bisa saja nanti di masyarakat bawah.
Di antara masyarakat di.
Hubungan secara horizontal itu.
Bisa terjadi kegaduhan yang tidak produktif.
Dan bisa merugikan bangsa ini sendiri.
Pertama memang sebenarnya.
Dari awal saya bicara di kampus ya.
Di Menristek Dikti lah ya.
Itu kan mereka sudah punya data itu.
Kemudian juga mereka juga sudah sebagian.
Minimal di kampus saya sudah memanggil persuasif dan sebagainya.
Nah, tinggal besok kalaupun misalnya Menristek Dikti mengumumkan.
Itu lebih kepada soal.
Penegasan menjadi guidance buat rektor dan pimpinan perguruan tinggi.
Untuk kemudian melakukan persuasi.
Setidaknya misalnya kan ini orang-orang ini bukan orang-orang anak baru kemarin ya.
Sebagian bahkan di kampus saya udah doktor dan.
Punya.
Tingkat intelektual yang relatif tinggi gitu.
Itu kan bisa diajak ngobrol sebenarnya. Dan
Dan pilihan-pilihan itu menjadi menarik karena.
Mereka sendiri kadang-kadang juga confused antara.
Berdakwah dalam artian dakwah sebagai agama.
Dengan mewujudkan khilafah sebagai satu.
Sistem politik yang mereka mau bangun.
Jadi kadang-kadang saya sendiri.
Begitu mereka berdakwah.
Nyaman begitu udah bicara mengarahkan ke.
Arahkan ke khilafah dan segala macam.
Ini ada beda nih saya bilang nih.
Makanya itu yang.
Nah, yang kedua mungkin.
Penting juga misalnya.
Saya setuju dengan Mas Henry tadi bahwa.
Polemik ini disudahi dengan asumsi bahwa.
Orang-orang yang kemudian terdata tadi.
Dibina saja, diserahkan ke masing-masing perguruan tinggi.
kalau masing masing kementerian segala macam
Yang ketiga,
Saya kira penting juga kita.
Melakukan hal yang lebih positif ya.
Bahwa membangun negara.
Dengan pendekatan yang lebih.
Komprehensif itu menjadi lebih penting ketimbang.
Isu-isu lama sebagai.
Kendaraan politik begitu.
Baik, itu tadi poin.
Semoga kita dapat mengambil hikmahnya.
Bahwa memang bukan saja tujuannya.
Kemudian membuat kegaduhan.
Semoga tidak terjadi.
Implikasinya atau dampaknya.
Ketika ke masyarakat.
Di sosial begitu ya.
Akan terjadi sanksi sosial.
Terima kasih Bang Muradi.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini.
Tetap akan segera hadir.
setelah jadwal berikut ini